Anda masih bersama kami, semakin mendekati tanggal pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Banyak orang mulai mengumpulkan semua hal tentang kerajaan Inggris.
Salah satunya adalah irisan kue yang berusia puluhan tahun dari pernikahan anggota kerajaan.
Irisan kue yang diambil dari pernikahan anggota kerajaan.
Di antaranya Pangeran Charles dan Putri Diana, juga Pangeran William dan Kate Middleton.
Siap dilelang oleh rumah lelang Julien's Auctions.
Sejumlah irisan kue dari pernikahan anggota kerajaan tersebut.
Diharapkan dapat terjual ratusan hingga ribuan dolar setiap bulannya.
Sepotong kue dari pernikahan Charles dan Diana akan dilelang dengan harga 11 juta hingga 16 juta rupiah.
Sementara kue yang dibuat untuk pernikahan Pangeran William dan Kate Middleton di tahun 2011.
Dilelang dengan kisaran harga 8 juta hingga 11 juta rupiah.